Pelaksanaan ibadah haji tahun ini juga dilengkapi dengan tim mobile dari Kementerian Kesehatan RI.
CNN Indonesia mendapatkan video terkait keberadaan T-Mobile.
Kemenkes yang bertugas melakukan observasi kepada anggota jemaah yang baru mendarat di Tanah Suci.
Inilah yang dilakukan tim mobile kesehatan yang memeriksa seorang nenek berusia 84 tahun.
Dari embarkasi Solo yang baru mendarat di Bandara Ama Madinah Jumat siang.
Nenek yang didampingi anaknya ini mengeluh kakinya bengkak dan badannya pegal.
Petugas kesehatan memeriksa kaki nenek dan menemukan kakinya yang bengkak.
Karena terlalu lama duduk di pesawat.
Dalam rilis Kementerian Kesehatan RI yang diterima CNN Indonesia,
Keberadaan tim mobile dari Kemenkes ini.
Untuk melakukan observasi kepada anggota jemaah yang baru mendarat di Tanah Suci.
Ketua Tim Mobile Dr. Rahmawanti mengakui.
Kasus yang biasa ditemukan di bandara adalah mereka mengalami kelelahan.
Ditandai dengan wajah yang tampak pucat dan badan lemas.
Tugas tim mobile melakukan triase secara visual.
Bila kasusnya dapat ditangani sambil menunggu jemaah haji berangkat ke bus.
Maka observasi dilakukan di ruang tunggu.
Namun, bila kasusnya memerlukan observasi lebih lanjut,
Maka anggota jemaah tersebut akan dikirim ke KKHI atau klinik bandara.
Tim mobile ini terdiri dari 3 dokter spesialis,
Enam dokter umum dan 12 perawat yang bekerja dibagi dalam

Tim juga bertugas melakukan visitasi apabila ada anggota jemaah haji.
Yang dirawat di rumah sakit Arab Saudi.
Sementara itu, perlengkapan medis yang disiapkan tim mobile di bandara.
Adalah dua buah kursi roda, obat-obatan emergensi, dan obat-obatan umum.
Eko Ardi, CNN Indonesia.
Jemaah Haji Indonesia Kloter 1 tiba di Bandara Internasional.
Pangeran Muhammad bin Abdul Aziz di Madinah pada Selasa waktu setempat.
Uniknya kedatangan para jemaah ini disambut lantunan.
Lagu Salawat Cinta Rasul yang dipopulerkan oleh Maher Zain.
Yang sudah dipersiapkan oleh Kerajaan Arab Saudi.
Kerajaan Arab Saudi sangat antusias menyambut rombongan kloter pertama.
Yang tiba di Madinah.
Bahkan upacara penyambutan dilakukan sebanyak 4 kali.
Mulai dari tiba di bandara dengan memberikan hadiah souvenir.
Dan bunga untuk setiap jemaah.
Hingga para jamaah meninggalkan bandara.
Yang diiringi lantunan lagu yang dipopulerkan oleh Maher Zain.
Tidak sampai di situ, upacara penyambutan juga dilakukan ketika para jemaah.
Berada di dalam bus menuju penginapan.
Dalam kesempatan ini turut hadir Duta Besar Republik Indonesia.
Untuk Kerajaan Arab Saudi Agus Maftu Abegebriel dan istri.
Serta didampingi Brigjen Dr. Khalid Muhammad Al-Huwaishi.
Kepala Imigrasi Madinah dan Dirjen Haji Arab Saudi Muhammad Al-Baijawi.